kemudian kita cek labelnya di labelnya itu apakah ada keterangan keterangan yang diharuskan lengkap tidak kalau tidak lengkap ya itu kita patut curiga itu kosmetik apa
kemudian informasi produk izin edar izin edar itu adalah nomor registrasi atau nomor notifikasi kalau di kosmetik nomor notifikasi
Jadi misalkan mbaknya nih sedang hamil nih, kemudian menggunakan kosmetik yang mengandung asam retinoat dari hamil muda sampai terus begitu ya, ada kemungkinan pengaruh retinoat ini berpengaruh kepada janin ya. Jadi harus hati-hati memang ya, janin pada bayi ya. Jadi kita harus hati-hati itu karena apa? Karena kalau tahu-tahu nanti janinnya itu lahir cacat, ya itu sayang sekali gitu ya. Kemudian ada lagi terkait dengan ini ya, pewarna ya, pewarna tekstil ya. Pewarna kami menyebutnya merah K3, merah K10, ini adalah pewarna tekstil. Pewarna tekstil ini berbahaya ya, terutama buat ibu-ibu untuk lipstick ini ya. Kelihatan warnanya mungkin ini ya cerah begitu ya, tetapi kalau sedikit demi sedikit di sambil makan begitu ya, kemudian ada zat warna yang tertelan ya, lama-lama ini bisa mengakibatkan kanker liver ya begitu. Nah, kanker liver ini yang berbahaya begitu ya. Sifat karsinogenik atau menimbulkan kanker dari zat warna tekstil ini kita harus hati-hati. Jadi kami harapkan masyarakat persepsinya jangan hanya mencari kosmetik yang murah ya begitu. Murah untuk apa kalau di dalamnya ini adalah berisi zat-zat kimia yang sangat merusak tubuh kita begitu ya. Tubuh kita ini jangan sampai terjadi seperti itu. Saya kira itu, Bu. Oke, baik. Terakhir untuk kedua narasumber saya, ini kita tidak boleh tutup mata bahwa review produk ini sering sekali terjadi terutama di media sosial. Apa kemudian yang harus dilakukan oleh masyarakat agar selalu waspada saat melihat review-review produk yang mungkin menarik mereka hingga akhirnya membeli dan menggunakan produk tersebut? Saya ke Dr. Richard Lee terlebih dahulu. Review produk itu diperbolehkan ya. Endorse di zaman sekarang ini ya tidak mungkin dihentikan lah ya. Maka ini suatu promosi yang luar biasa sekali di zaman era digital seperti sekarang. Tapi yang nomor satu, siapa pun yang mengendorse, baik itu artis, selegram, siapa pun, seterkenal apa pun, yang makai tetap aja konsumen. Kalau rusak, yang rusak konsumen, bukan si artis. Karena si artis makainya cuma sebentar, cuma pada waktu itu aja. Kita pun nggak tahu apakah setelah pakai dia cuci muka atau ada apa selanjutnya. Nah, untuk itu kita sebagai konsumen harus cerdas. Jadi kita harus lihat nih, benar-benar BPOM nggak? Terus kita jangan sampai mau ditebengin BPOM nih. Ini yang paling sering sekali dijadikan modus ya zaman sekarang ya. Apa itu nebeng BPOM? Nebeng BPOM itu facial wash-nya BPOM, tonernya BPOM, krim paginya BPOM, tapi krim malamnya polosan.
Jadi seolah-olah krim tersebut dijual BPOM, padahal krim malamnya itu abal-abal. Jadi seolah-olah BPOM. Nah, masyarakat harus cerdas ngelihatnya. BPOM tuh A sampai Z. Semua produk wajib BPOM. Dan kita harus tahu ciri-ciri obat yang BPOM itu bagaimana. Ada 6 ciri-cirinya. Yang pertama, harus ada merek. Harus ada ingredient atau Isinya apa. kandungannya. Harus ada cara pakainya. Harus ada pabrik tempat yang produksinya. Harus ada nomor BPOM-nya. Dan yang terakhir harus ada batch number dan expired date-nya. Semuanya harus komplit. Nggak boleh cuma ada judulnya saja. Nggak boleh cuma ada cara pakainya saja. Semuanya harus komplit, enam-enamnya, baru itu namanya produk yang aman. Dan semua produk dari A sampai Z. Baik, itu tadi tanggapan dari Dr. Richard Lee. Sekarang saya ke Pak Rustiono. Pak, bagaimana kemudian caranya kita ini mungkin bisa diberitahu cara untuk cek nomor registrasi.

Konsumen? Ya baik, kita pertama kali kalau Badan POM kita harus menerapkan cek klik ya. Klik ya, klik itu singkatan dari K itu adalah kemasan ya. Kita harus lihat kemasannya dulu ya. Kemasannya apakah baik, apa rusak begitu ya. Kemudian kita cek labelnya ya. Di labelnya itu apakah ada keterangan-keterangan yang diharuskan lengkap tidak begitu. Kalau tidak lengkap ya itu kita patut curiga ya, itu kosmetik apa begitu ya. Kemudian informasi produk ya begitu, izin edar ya. Izin edar itu adalah
Notifikasi itu bisa dilihat kita menggunakan aplikasi software ceknie.pom.go.id gitu ya. Jadi kita bisa sudah ada ya, sudah ada aplikasi. Sudah ada aplikasinya ya, Pak ya? Baik. Oke, sepertinya kita. Oke, ada gangguan teknis ini dengan Bapak Arustiono, tapi saya ingin menyampaikan bahwa ada website yang bisa Anda kunjungi.
Agar kita semua selalu waspada, terhindar dari bahaya-bahaya kosmetik atau skincare yang mungkin bisa membahayakan kita dengan kandungan-kandungan berbahaya di dalamnya.
Sekali lagi terima kasih kepada Direktur Pengawasan Kosmetik Badan Pengawas Obat dan Makanan Bapak Arustiono sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.
Dan kepada Dr. Lee, Dr. Richard Lee, terima kasih banyak dok sudah bergabung dan berbagi ilmu kepada kami di sini.
Terima kasih kembali.
Baik, kita sama-sama waspada, cek labelnya, dan kalau ada hasil yang instan justru harus waspada ya dengan kondisi seperti itu.
Terima kasih sekali lagi kepada dua narasumber saya malam ini.